Prancis terkenal dengan ragam kulinernya, termasuk berbagai jenis pastry yang sudah melegenda seperti croissant, choux atau sus, dan eclair.
Meski mudah ditemui di Indonesia, ada juga yang belum bisa membedakan aneka jenis pastry ini, terutama sus dan eclair.
Sus tuh kayak semacam kue gitu ya. Nggak tahu sih bedanya, yang penting sus tuh kayak kue tapi kecil, kayak bentuknya.
ikhlaq kurang tahu
Kalau Eclair tahu?
yang ada pelaknya
kalau ikhlaq tidak tahu
Ya? Kue sus tahu. Yang dalamnya ada plak.
Kita nggak tahu. Tahu nggak asalnya dari negara mana? Kue sus nggak tahu. Nggak. Tahu.
Kue sus dan eclair berbahan dasar sama, yakni air, tepung terigu, telur, dan margarin. Bedanya,
Kue sus memiliki isian vla atau krim di tengah, sementara ikleh biasanya diolah tanpa isian, tapi ditambah topping berupa coklat di atasnya.
Proses pembuatannya cukup mudah.
Pertama, panaskan air dalam api kecil, tambahkan margarin dan campurkan dengan tepung terigu lalu aduk hingga rata dan kalis.
Setelah itu, tambahkan telur, lalu kembali aduk hingga adonan lembut.
Cetak berbentuk bulat untuk sus dan persegi panjang untuk eclair.
Kemudian panggang dalam oven selama 20 menit.
Isian kue sus terdiri dari susu cair, whipped cream, dan pastry cream.
Sementara untuk eclair menggunakan coklat masak.
Setelah selesai, sebaiknya simpan dulu di dalam kulkas sebelum dimakan.
Saat ini sudah banyak ditemui variasi dari kue sus.
Tak hanya berisi krim saja, kue sus juga banyak dipadukan dengan bahan lain seperti coklat, oreo, hingga kismis dan buah.
Kue ini pun banyak disukai oleh masyarakat.
Nah, memang
Dilihat sekilas ini sudah terlihat perbedaannya ya.
Kalau sus ini bentuknya memang bulat, sementara eclair ini lebih panjang cenderungnya.
Kalau dari sisi rasa seperti apa? Mari kita coba.
Kalau sus lembut ya, kita coba yang eclair sekarang.
Kalau eclair ini teksturnya lebih sedikit berongga dengan dominan rasa coklat.
Sementara kalau sus ini biasanya memang lebih dominan dengan rasa fla vanilla dengan tekstur yang lebih lembut.
Menurut Kepala Program Studi Manajemen Industri Catering Universitas Pendidikan Indonesia Dewi Turgarini,
Kue sus awalnya dibuat oleh chef kerajaan Perancis pada abad ke-16.
Sementara eclair merupakan pengembangan dari kue sus dan mulai dibuat pada abad 19.
Karena itu, selain bentuknya, tidak ada perbedaan dalam bahan yang digunakan maupun proses pembuatan kue sus dan ikler.
Kue sus mulai berkembang di Indonesia seiring dengan berdirinya restoran-restoran kolonial.
Di antaranya di kota Bandung. Konsumennya masyarakat Eropa di Nusantara.
Saya melihat bahwa perkembangan kue sus sendiri ada dari tahun 19.
Dengan adanya rumah makan restoran Braga Permai atau Moison Borigen.
Di Jalan Braga, dan kemudian berkembang lagi satu lagi tahun
Itu ada Het Snoephuis atau disebutnya sekarang bahasa Indonesia sumber hidangan.
Nah, di situlah makanan-makanan kue sus itu disajikan.
Kue sus mulai dikonsumsi masyarakat umum pada tahun 60-an.
Dan hingga kini menjadi kue yang mudah ditemui, mulai dari toko kue hingga penjual kue keliling. Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.